Dan saudara, informasi lainnya, Menko PMK Muhadjir Effendy bersama Kepala BNPB Letjen Suharyanto.
Meninjau ruas tol Bocimi yang ambles beberapa waktu lalu.
Menko PMK beserta Kepala BNPB meninjau langsung lokasi jalan tol Bocimi yang ambles.
Kedatangan Muhadjir untuk memastikan penanganan longsor di Tol Bogor Ciawi Sukabumi di kilometer 64 berjalan dengan lancar.